Nggak salah kamu tuh. Enggaknya, soalnya pijitan saya mautnya. Nggak salah lagi.
Prabu Wijaya pasti sayang banget sama putrinya yang itu.
Masa orang kayak dia mau-maunya duduk di pinggiran jalan kayak gitu?
Sini.
Pasti yang di situ.
Kok nggak ada sih?
Surti emang pintar.
Pak,
Cepet banget habisnya.
Kamu ngapain di sini?
Siapa yang suruh kamu masuk ke ruangan kerja Tuan?
lihat buka mandi
lihat buka mandi
Ya.
lihat buka mandi
lihat buka mandi
Muka.
Maling. Kamu.
Kamu ngapain di sini?
Siapa yang nyuruh kamu masuk ke sini?
Mau ngasih Ambu surprise.
Iya, itu maksudnya surprise.
Anunya kan saya suka ngeliat Tuan pulang kecapean tuh nya.
Saya suka kasihan.
Makanya saya tungguin di sini.
Nggak salah kamu tuh.
Soalnya pijitan saya mautnya.
Pasti Tuan sekali saya pijit langsung merem, melek, merem, melek gitunya ketagihan.
Soalnya itu salah satu rahasianya kenapa saya punya pacar banyak.
Kamu pikir suami saya suka dipijitin sama kamu?
Hah? Ngaca kamu tuh.
Jangan-jangan kamu mimpi ya?
Atau berangan-angan dan bercita-cita ingin menjadi istri ketiganya Prabu Wijaya.
Ngaku, saya tampar kamu. Ngaku nggak? Kok Nyonya tahu?
Dia bercita-cita ingin menjadi istri ketiga suami kita.
Gila kan nih pembantu?
Malena, suara kamu itu teriak sampai ke mana-mana. Ada apa?
Untung Papa datang.
Lihat nih pembantu papa. Papa terlalu memanjakan dia.
Dia cita-cita ingin menjadi istri ketiga papa.
Demi Allah, saya nggak punya niatan kayak begitu, Tuan, bener.
Kamu yang sudah gila ya, Malena?
Gimana mungkin Surti itu punya niatan seperti itu sama saya?
Pak, tadi dia bilang sama Mama.
Dia mau bikin surprise, mau mijitin papa pakai pijitan laut.
Coba, pijitan maut. Ini pembantu sinting kan?
Jangan aneh-aneh kamu, Malena.
Pijitan maut? Mana ada pijitan maut?
Lagi pula memangnya saya tergoda seperti yang kayak gituan.
Apa?

Mungkin Bu Surti ini mau mijit Mas Prabu bukan untuk menggoda.
Biar Mas Prabu nggak capek aja kali, Kak.
Iya, bener, bener Nyonya Aini kayak begitu.
Sumpah matinya, saya nggak ada niatan kayak begitunya.
Saya tahu dirinya, saya nggak pantas buat Tuan Prabu.
Tuan Prabu putih kayak begitu, saya hitam kayak begini.
Tuan Prabu ganteng kayak begitu, saya eksotik.
Yang ganteng, keren, muda kayak begitu.
Sudah, kamu nggak usah banyak ngomong ya, Surti ya.
Lebih baik kamu pergi ke orang-orang yang kamu sebutkan itu.
Nggak usah kerja lagi di rumah ini.
Enggak, Tuan, enggak. Saya cuma setia sama Tuan.
Ya udah saya permisi tuan Nyonya.
Padahal tadi Tuan Prabu udah terpesona tuh sama kecantikan Surti.
Jadi dia pura-pura tuh marahin Surti.
Semoga aja nih Tuan Prabu nggak maksa saya jadi istri ketiganya.
Nggak mau ah, saya kan nggak mau dimadu.
Bodo amat lah, mau dimarahin kayak apa.
Saya udah berhasil ngambil surat perjanjian Tuan Prabu sama Utari.
Jadi saya bisa bantuin Mas Wisnu.
Surat apa sih ini?

Cobain. Bener.
Iya, ini enak kok, Pak. Boleh mau ambil semuanya juga boleh. Ya. Enak. Nih, satu lagi, Pak. Enak kan?
Yang buat loh, Pak.

Bu.
Udah keselak.
makasih bu ya
Ternyata obat tidurnya langsung bekerja.
Aku nggak boleh buang-buang waktu.

Jangan salah satu dari mereka.
Kamu kenapa bisa di sini?
Nanti aku ceritakan.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Kamu ngapain ke sini?
Udahlah, kamu tenang aja.
Aku nggak mau nyium kamu kok.
Kecuali kamu yang minta.
Amira, tenang dulu.
Aku datang ke sini baik belum?
Karena aku tahu kok.
Kamu kan mahasiswa baru.
Belum ngerti apa-apa.
Hei, waktu aku SD tuh aku pinter tau nggak?
Jadi aku yakin kok.
Aku pasti bisa ngejar yang ketinggalan sendirian.
Itu kan waktu SD.
Kamu udah lama nggak sekolah kan?
Udahlah, sekolah itu beda sama kuliah.
Dan satu lagi.
Otak kamu kan udah lama gak diasah.
Kamu tuh nggak boleh loh.
Yuk, kita belajar.
Buatin minum dulu ya.